Direktorat Lalu Lintas Kepolisian Daerah Metro Jaya telah menyiapkan sedikitnya 500 orang.
Yang akan ditugaskan menjadi sukarelawan pengatur lalu lintas atau supeltas.
Di wilayah operasi Polda Metro Jaya.
Polda Metro Jaya pun kini tinggal menunggu kepastian dari pihak yang akan memberi dukungan anggaran.
Untuk upah anggota Supeltas.
Direktur Lalu Lintas Polda Metro Jaya, Kombes Pol Halim Pagara menyebutkan,
Sudah ada sekitar 500 calon supeltas yang akan ditugaskan mengatur arus lalu lintas.
Di jalan-jalan yang tidak termasuk wilayah pengamanan rutin kepolisian lalu lintas Polda Metro Jaya.
Supeltas yang diinisiasi oleh Dirlantas Polda Metro Jaya direncanakan mulai dilantik oleh Kapolda Metro Jaya.
Setelah dilakukan penandatanganan kesepakatan bersama pihak penjamin anggaran upah.
Dengan anggota Supeltas sendiri.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta telah menerima permintaan dari Ditlantas Polda Metro Jaya.
Untuk menggaji sukarelawan pengatur lalu lintas.
Jika keputusan itu diketuk, Supeltas bisa digaji sesuai dengan upah minimum regional DKI.
Yaitu 3,3 juta rupiah dan diberi fasilitas BPJS.
Pertama kita evaluasi permasalahannya apa.
Karena ini kalau umpamanya dia sudah terima honor.
Kita pastikan mudah-mudahan tidak terima yang lain.
Kalau ada pelanggaran sudah diketahui karena di setiap pakaian dan topinya sudah ada.
Lambang seragam Polda, kemudian nomor daripada petugas Supeltas tersebut.
Ini kita berdayakan dari masyarakat yang sudah sukarela berpartisipasi untuk mengatur lalu lintas.
Di mana sesuai dengan pasal 256 merupakan haknya.
Juga organisasinya baik perorangan, organisasi, badan hukum.
Kemudian 258 juga merupakan kewajibannya.
Ini yang kita berdayakan masyarakat tersebut.
Adanya Supeltas yang dijaring dari warga sekitar akan memberi efek sosial kepada masyarakat.
Dan bisa mengurangi pungutan uang terhadap warga.